Wacana pembentukan Provinsi Bogor Raya yang dilontarkan Wali Kota Bogor,
Ditolak Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sementara wali kota Bekasi maksud kami justru menginginkan Bekasi bergabung dengan DKI Jakarta.
Wali Kota Bogor Bima Arya mengungkapkan sedang melakukan kajian khusus.
Pembentukan Provinsi Bogor Raya.
Beberapa wilayah yang bisa menjadi Provinsi Bogoraya.
Adalah Bogor, Sukabumi, Bekasi, Cianjur, Depok, Karawang, dan Subang.
Tujuannya adalah untuk memperpendek jalur birokrasi.
Namun wacana tersebut ditolak Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Ridwan Kamil mengatakan yang terpenting saat ini adalah peningkatan pelayanan.
Pada masyarakat dan penambahan daerah tingkat 2 kabupaten kota.
Aspirasi boleh saja, urgensinya tidak di situ. Ini berkali-kali saya sampaikan.
Kalau boleh jangan ditanya lagi, ini yang ke-8 kali saya jawab.
Urgensi pemekaran itu ada di daerah tingkat 2.
Sementara Wali Kota Bogor Bima Arya berdalih, wacana itu muncul atas usulan dari masyarakat.
Bukan atas keinginan dirinya.
Saya tidak pernah mengusulkan Bogor Raya. Ya.
Jadi saya menampung wacana yang berkembang.
Ada wacana tentang penyesuaian wilayah, menambah teritori tadi.
Ada wacana untuk bergabung dengan Jakarta.
Ini usulan-usulan yang berkembang.
Respon berbeda datang dari Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi.
Ia lebih menginginkan Bekasi untuk bergabung dengan DKI Jakarta daripada menjadi Provinsi Bogoraya.
Menurutnya Bekasi mempunyai kultur dan budaya yang sama dengan DKI Jakarta.
Jadi kalau ada masyarakat polemik dalam persoalan wacana itu,
Rasanya kalau dibuat roadmap ya jauh lebih menguntungkan ya ke DKI ketimbang kita dalam positioning sekarang ini.
Jika pemerintah Kota Bekasi lebih memilih bergabung dengan DKI Jakarta.
Dengan alasan kesamaan budaya dengan DKI, yakni budaya Betawi.
Lain halnya dengan Kabupaten Bekasi.
Menurut Bupati Bekasi Eka Surya Atmaja, Kabupaten Bekasi dinilai lebih dominan dengan budaya Sunda.
Namun pemerintah Kabupaten Bekasi masih akan melakukan kajian terkait rencana pemekaran tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Wacana pemekaran wilayah penyangga DKI Jakarta yaitu Bogor.
Depok, Bekasi kembali ramai dibicarakan.
Pembentukan Provinsi Bogor Raya dikemukakan.
Kemudian sudah ada langsung responnya ramai di media, kita tahu seperti apa.
Dan pertanyaan sekarang, seberapa perlu pembentukan Provinsi Bogor Raya misalnya?
Sudahkah ini kemudian dikaji?
Termasuk betul-betul mempertimbangkan kebutuhan masyarakat yang utama.
Kita bahas malam ini bersama sudah ada salah satu pencetusnya, jadi dulu pencetusnya.
Salah satunya Wali Kota Bogor, Kang Bima Arya Sugiarto.
Kang Bima, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Bapak Wali Kota.
Yang mencetus kemudian sudah berbicara dengan Bupati Bogor pada saat itu ya.
Respon pertamanya seperti apa? Tapi sebelumnya saya sapa dulu sebentar.
Saya sapa dulu Pak Trubus Radiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Pak Trubus, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Dan saya juga sapa yang bergabung dari luar studio dari Depok, Pak Muhammad Idris, Wali Kota Depok.
Pak Idris, selamat malam.
Selamat malam Mbak Putri, selamat malam Kang Bima. Selamat malam.
Malam, Pak Wali.
Pak Idris yang katanya.
Mau gabung ke Jakarta tapi nggak mau datang ke studio saya nih ya.
Oke, nanti saya akan sama Pak Idris. Sekarang saya berbicara dulu dengan Kang Bima ya Pak.
Kang Bima, sebenarnya seberapa urgent pembentukan Provinsi Bogoraya ini sih kalau misalnya dilihat?
Kalau misalnya kan katanya pasti ada hubungannya dengan wilayah dan populasi gitu.
Sudah tidak memungkinkan sekarang?
Saya harus koreksi.
Ini bukan tentang proposal Kota Bogor untuk membentuk Provinsi Bogoraya.
Bukan. Ini adalah cara kita mengantisipasi beberapa hal.
Pertama, pertumbuhan penduduk.
Satu siapa saja?
Waktu saya SMA 500 ribu, sekarang 1 juta.
Tahun lagi 1,5 juta.
Belum lagi arus urbanisasi yang semakin cepat.
Belum lagi nanti LRT masuk ke Kota Bogor.
Jadi Bogor akan semakin terkoneksi.
Belum lagi kalau betul Jakarta akan pindah ya, tidak sebagai ibu kota.
Kan kita harus hitung semua.
Nah, Bogor itu punya rencana pembangunan jangka panjang.
Sebentar lagi selesai.
Kita harus desain lagi nanti.
Untuk jangka panjang berikutnya gitu kan.
Saya tidak boleh hanya berpikir untuk 1-2 tahun.
Nah, karena itu kita berpikir ke depan.
Nah, di sinilah kemudian kita melakukan kajian.
Untuk memaksimalkan layanan publik bagaimana?
Pajak Bogor yang nanti akan habis dari PBB dan BPHTB.
Kita sumbernya dari mana?
Untuk supaya berkoordinasi lebih baik lagi dalam hal transportasi dan banjir.
Satu, penyesuaian batas administrasi.
Yang tadinya bukan Bogor, misalnya masuk kabupaten.
Bisa jadi kita ikhtiarkan untuk masuk ke Kota Bogor.
Itu namanya penyesuaian.
Kedua adalah pembentukannya.
Yang sekarang rame.
Yaitu Bogoraya.
Atau Pakuan Raya atau apa pun lah.
Jadi beberapa wilayah administratif di tingkat kota atau kabupaten kemudian bergabung.
Dan ini pun sebetulnya bukan wacana yang baru.
Sudah muncul 5 atau 10 tahun yang lalu. Ya.
Pak Trubus juga barangkali ingat ya.
Ya, masih ingat. Jadi kenapa
Itu apakah itu kemudian bagian dari konsep megapolitannya Bang Yos nggak sih?
Jadi tadi ya pertama kan penyesuaian.
Yang kedua pembentukan.
Yang ketiga penggabungan.
Penggabungan ini apa maksudnya?
Mungkin saja Bogor bergabung ke provinsi lain.
Kalau kajiannya memungkinkan.
Nah, yang ke berapa tadi?
Mungkin mekanisme yang paling pas adalah memaksimalkan fungsi koordinasi Jabodetabek.
Sebagai kawasan megapolitan yang pernah dicetuskan oleh Bang Yos.
Nah, karena sekarang dalam banyak hal.
Kita itu lebih banyak koordinasi dengan Jakarta dan sekitarnya misalnya.
Lalu lintas ada BPTJ.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Bukan ke Bandung misalnya.
Kemudian dalam hal mengatasi banjir.
Saya lebih banyak ngobrol dengan Mas Anies.
Ya, daripada dengan Bandung.
Mas Anies ke Katulampa.
Kemudian Provinsi Jakarta juga membantu kita untuk membangun waduk dan sebagainya.
Jadi intinya Putri.
Ini bukan tentang provinsi saya mengajukan pembentukan Bogor Raya.
Ini ikhtiar orang Bogor.
Yang mengantisipasi ke depan.
Dengan membuat kajian.
Sekarang kajian sedang dibuat.
Dan akhir tahun akan selesai.
Oke, akhir tahun ini akan selesai.
Saya ke Pak Idris dulu.
Ya, Pak Idris, selamat malam, Mbak.
pak idris selamat malam
Pak Idris, kalau misalnya ide yang barusan tadi disampaikan.
Kemudian kajian yang apa ya?
Pertimbangan pertimbangan dasar yang kemudian disampaikan itu.
Anda sudah pernah mendengarkan itu sebelumnya?
Ya, menurut saya, Mbak,
Lebih realistis ya.
Dan kajian itu sudah lama.
Kenapa tidak direalisasi aja?
Kajian tentang megapolitan.
Dan dari sisi pendekatan.
Dari sisi pendekatan geografis.
Dari sisi pendekatan.
Atau dari sisi pendekatan permasalahan-permasalahan Jabodetabek.
Itu realistis kalau memang digabung.
Jabodetabek Punjur ini.
Jadi jangan lagi membuat provinsi baru.
Yang nanti tersekat-sekat dengan kewenangan otoritas.
Nah, saya lebih.
Kalau berbicara sekarang tentunya bagi kami.
Kami masih nyaman dengan Jawa Barat.
Dan tidak ada hambatan-hambatan komunikasi.
Cuman kalau memang ada.
Kalau memang misalnya Bogor Raya.
Dibuat terpisah dari Jakarta.
Terpisah dari Jakarta.
Terpisah dari Jawa Barat.
Berarti Depok ini.
Tinggal memilih kan Kota Depok ini mau ke mana.
Kalau memang wacana itu direalisasi.
Ini dari sisi geografis.
Dengan Kota Bogor.
Dengan Kabupaten Bogor.
Kalau memang Bekasi juga ke sana.
Depok nih mau ke Banten.
Atau mau ke Jakarta.
Sebab perbatasan Depok ini dengan Tangsel juga.
Memang dengan Bogor Raya.
Menyelesaikan persoalan-persoalan yang selama ini.
Memang benar apa yang dikatakan Kang Bima tadi.
Selama ini kita.
Untuk persoalan-persoalan ibu kota.
Memecahkan persoalan-persoalan ini.
Karena memang kepentingannya.
Di sekitar Jakarta.
di jawa jawa barat
Ini.
Jawa Barat dalam hal ini.
Kami di Depok.
Kami menyatakan bahwa sekarang.
Kami masih merasakan.
Nyaman dengan ini.
Karena kami dianggap sebagai
Etalase Jawa Barat.
Etalase Jawa Barat tentunya.
Pak Gubernur juga.
Untuk menyelesaikan persoalan-persoalan.
Yang ada di.
Yang ada di Depok.
Soal daerah penyangga.
Ibu kota ini kan.
Selalu seksi ya.
Ada wacana untuk pemindahan ibu.
Toh tetap sentralnya.
Kemudian ada di Jakarta.
Kita tahu kemudian.
Kehidupannya juga diduk.
Disokong sumber daya manusia.
Wacana yang sekarang berkembang.
Kang Bima menyatakan.
Tantangan yang akan dihadapi oleh.
Sudah ada mempertimbangkan.
lima tahun ke depan
Sebenarnya yang mana?
Yang masuk akal.
Dengan asumsi bahwa.
Ada 10 daerah itu.
Bergabung menjadi satu.
Ini cara berpikir.
Kalau teori kebijakan publik.
Dengan cara itu.
Bahwa potensi yang ada di
Bisa dikelola dengan baik.
Kan ada tiga itu satu.
Yang syarat mengenai kesejahteraan sosial.
Yang kedua adalah.
Mengenai pelayanan publik.
Yang ketiga adalah.
Daya saing daerah.
terkait dengan daya saing daerah
Tadi, Pak.
Wali Kota sudah menjelaskan.
Kalau BPHB.
Terus mau ke mana?
Sehingga memikirkan ke depan.
Saya kira itu hal.
Bagaimana dengan Depok?
Bagaimana dengan Depok?
Iya, tentu Depok.
Termasuk di dalamnya.
Apa ini dikembangkan.
Nah, ini kan menjadi.
Wacananya kan.
Tetapi yang jelas.
Merupakan hal yang sangat mendesak.
Dalam konteks apa?
Karena kondisi demografis.
Karena memang kebutuhan-kebutuhan yang.
Memang harus dipenuhi.
Dan menurut Anda
Memang sudah sangat dibutuhkan itu.
Iya, karena kajian selama ini pun.
Menunjukkan ke sana.
Jadi kita nggak.
Nggak usah memungkiri.
Bahwa seperti katakan tadi Pak Wali Kota Depok.
Ya memang sudah.
Emang kajiannya sudah.
Tinggal realitaskan aja.
Kan ini yang persoalannya kan.
Bagaimana pemerintah pusat.
Merespon itu kan.
Di situlah.
Kalau menurut aturan yang ada.
Di Undang-Undang 23 itu.
Dan PP 78.
Itu kan ada.
dijelaskan di tiga puluh dua
Untuk menjadi apa?
Menggabung atau memekar.
Itu kan ada itu.
Aturan-aturan di situ.
Misalnya dimulai dengan.
Ada semacam proses politik.
Nanti dialog publik dengan warganya.
Melalui putusan politik.
Eksekutif dan legislatifnya.
Dengan DPRD dan ini.
Kemudian di situ.
Di situ kemudian ke DPR dan DPD.
Nah, di situlah kalau sudah ditetapkan.
Dinyatakan oke lah.
Bentuklah tim situ.
Timnya nanti selamatin.
Ya 3 tahun selambat-lambatnya.
Akan menentukan apakah.
Itu masuk daerah.
Ini daerah persiapan.
Daerah, otonomi daerah itu.
Sesuatu yang memang harus.
Jadi ini kan layanan.
Konteksnya kan kalau layanan publik.
Itu aja menurut Pak.
Cara pandangnya itu.
kemudian ada yang bertanya tanya
kalau misalnya di medsos itu kan
Ramai ada kajian publiknya nggak, Kang?
Kita nanti ditanyain nggak, Kang?
Kita boleh milih nggak?
Mau ikut ke mana gitu kan. Sekarang ramainya itu kan. Jadi sekarang ramainya itu karena bagaimanapun.
Masyarakat yang berada di daerah penyangga ibu kota itu juga termasuk mereka yang.
Termasuk ingin diajak untuk mengambil keputusan.
Dan bagaimanapun kan.
Dua kepala daerah ini.
Kemudian Pak Idris.
Pasti juga mempertimbangkan itu.
Nanti setelah jeda.
Mohon dijawab soal itu.
Apakah kemudian kajian publiknya
Nanti sifatnya seperti
Aja jawabnya.
Harus nunggu jeda.
Kita sekarang jeda dulu.
Kita jeda dulu ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya mau ke Pak Idris dulu.
Pak Idris, kemudian ramai sekarang di.
Ramai di media sosial.
Mungkin juga sudah banyak yang DM Anda.
Di Instagram segala macam.
Juga mungkin sudah ada yang bertanya.
Pak, lalu kami ke mana nih warga Depok?
Ke mana, bergabung ke mana.
Kalau misalnya kajian-kajian soal itu.
Sekali lagi, Pak.
Yang paling visible bagi Depok.
Kota Depok sekarang ini yang mana?
Ya, tergantung kita melihat dari sisi mana.
Kalau dari sisi budaya.
Kalau Kota Bogor memang.
Bahasa secara umum publik ya.
Yang digunakan adalah bahasa Indonesia.
Tapi di pelosok-pelosok misalnya.
Ini memang sudah berbahasa Sunda.
Nah, kalau di Depok ini memang sesuai dengan SK Gubernur.
Atau peraturan gubernur.
Bahwa Depok ini.
Dan Kabupaten Bekasi.
Dia masuk wilayah perkembangan.
Depok, Melayu Bekasi.
Nah, dari sisi itu mungkin.
Lebih dekat kepada.
Pendapat dan survei masyarakat.
Sepertinya sih masyarakat warga memilih untuk.
Dari sisi itu.
Dari sisi pendekatan.
Artinya di Depok ini.
Warganya itu kebanyakan keluar kerjanya.
Warga Depok tersebut adalah.
Berangkat kerjanya atau pekerjaannya di
Itu dari sisi pekerjaan profesi mereka.
Instansi pengamanan keamanan TNI Polri ini juga.
Sudah, kami yakin bahwa ini sudah jadi kajian teritorial.
Keamanan dan pengamanan TNI Polri.
Bahwa memang Depok ini masuk ke
Polda Metro Jaya.
Untuk dalam akses pengamanan keamanannya lebih.
Kalau Bogor memang kan masuknya ke.
Ke Jawa Barat.
Nah, ini pertimbangan-pertimbangan ini.
Pendekatan-pendekatan inilah mungkin yang menjadi.
Tentu kami juga tidak bisa lepas dari pendapat dan.
Partisipasi kajian yang dilakukan oleh.
Tapi kalau misalnya sekarang yang.
Kajian yang sekarang atau misalnya.
Ide yang sekarang soal Bogoraya ini kan Depok juga masuk itu.
Kalau misalnya Anda lihat.
Atau bagaimana, Pak Idris?
Justru persoalan-persoalan Depok.
Misalnya persoalan banjir,
Ini terus terang kami lebih menyelesaikan persoalan ini dengan Jakarta.
Dengan Pak Anies.
Dengan Gubernur DKI.
Ya, karena memang yang berkepentingan ini adalah DKI.
Kalau dari sisi sejarah,
Ini juga dulu.
Dulu sejarahnya, informasinya.
Konon ya, konon bahwa kota Depok ini adalah wilayah yang akan dijadikan.
Nah, ini sangat menarik menurut kami kalau.
Penyelesaian persoalan banjir.
Ini di-linkkan jadi satu kesatuan.
Satu wilayah dalam otoritas yang satu.
Karena pengalaman kami selama ini.
Ketika ada persoalan-persoalan kewilayahan.
Walaupun memang secara normatif.
Tetangga wilayah ini memang harus berkoordinasi.
Tapi prakteknya susah, Mbak.
Susahnya apa? Susahnya apa, Pak Adri?
Misalnya persoalan kali, jembatan.
Kaki yang satu ada di Bogor.
Kaki yang satu ada di Depok.
Dan ini akan terjadi keruntuhan kalau tidak segera diselesaikan.
Karena Bogor tidak menganggarkan misalnya.
Terus kami menganggarkan atau kami siap dengan penganggaran.
Bogor tidak siap.
Sehingga terjadilah kekhawatiran-kekhawatiran.
Yang tidak kita inginkan terhadap.
Ataupun rembesnya jalan ataupun jembatan ini.
Komunikasi dan koordinasi tidak semudah yang kita.
Kita bayangkan. Apa sih sebenarnya?
Kesulitan komunikasinya, Pak? Satu wilayah, satu kekuasaan, satu kewenangan.
Ini akan relatif lebih mudah.
Kalau misalnya soal komunikasi itu antar wilayah selama ini Pak Idris.
Apa sebenarnya penghalangnya kalau menurut Anda?
Itu apakah lebih ke kultur kalau misalnya Anda?
Soal kultur atau soal kebiasaan-kebiasaan saja?
Komunikasi, kebiasaan komunikasi biasa saja?
Ini mungkin permasalahan persoalan misalnya.
Misalnya persoalan banjir ya.
Persoalan banjir kan ini dari hulu ke hilir kan harus diselesaikan.
Nah, ketika Jakarta mengalami banjir.
Ini katanya Depok.
Depok katanya dari Bogor.
Nah, ini kan harus satu kesatuan.
Nah, selama ini kita diikat dengan satu badan ya.
BKSP namanya yang diketuai oleh DKI.
Dan ini memang alhamdulillah komunikasi ini bisa lancar.
Maksud kami ketika nanti ada provinsi yang terpisah gitu.
Depok ini ya posisinya ke mana yang lebih realistis, yang lebih nyaman bagi warganya.
Ini pandangan kami ya seperti itu.
Yang lebih nyaman, bukan kami tidak nyaman dengan Kang Bima.
Atau tidak nyaman dengan Bogor.
Atau tidak nyaman dengan.
Kang Bima udah garuk-garuk nih dari tadi.
Di Depok juga ada kultur Sunda.
Soalnya ada bahasa Sunda juga.
Banyak warga yang berbahasa Sunda.
Bukan karena itu.
Tapi lebih bagaimana lebih cepat memberikan mewujudkan kesejahteraan untuk masyarakat di Depok ini ya.
Selama ini yang kami rasakan yang lebih mudah masyarakatnya, warganya itu komunikasi ke Jakarta.
Karena memang itu tadi.
Selebihnya ke Bogor, Bekasi, dan sebagainya.
Oke, Kang Bima, tapi kan menarik.
Kalau misalnya kita bicara.
Kalau misalnya ada kendala komunikasi.
Itu pun sebenarnya bisa terjadi tanpa ada penambahan provinsi baru pun.
Itu juga bisa terjadi kan sebenarnya.
Jadi apa kemudian yang berbeda yang apa ya?
Tapi yang akan kemudian perubahan yang akan terjadi misalnya.
Mungkin itu belum ada gambarannya juga jadi bagi warga sekarang.
Bukan persoalan komunikasi ini.
Kalau komunikasi itu kan cara kita untuk saling menghubungi satu sama lain.
Itu sangat teknis lah.
Saya kira substansinya lebih kepada koordinasi.
Apa yang disampaikan Pak Idris tadi betul.
Beliau memaparkan dengan sangat jelas persoalan yang dihadapi oleh pemerintahan di wilayah Jabodetabek.
Ya, persoalan koordinasi.
Bagaimana kita bersama-sama bisa menyelesaikan satu persoalan.
Ya, ini ada persoalan Sungai Ciliwung.
Ya, yang mengalir dari hulu ke hilir.
Ketika kita kerja keras di sini.
Tapi di hulunya nggak dikerjain.
Atau di hilirnya nggak dikerjain.
Kan nggak sama juga bohong gitu.
Sama seperti transportasi.
Kita berusaha keras dalam juridiksi Kota Bogor.
Tapi kemudian ada bis yang menembus Bogor melewati lintas batas tanpa kita tahu.
Kan kita harus bicara tentang otoritas dan koordinasi.
Nah, jadi ini sekali lagi bukan tentang proposal Bogoraya.
Jadi saya lihat ini pemberitaan udah agak ke mana-mana.
Jadi seolah-olah ini ada proposal Bogor Raya dari Bima Arya.
Ini adalah cara kita yang ada di sini, di wilayah ini.
Memikirkan bagaimana antisipasi ke depan untuk memperbaiki koordinasi, memperbaiki koordinasi.
Tidak harus profesi baru.
Saya kemarin juga mengamati dan mencermati.
Tidak harus provinsi baru ya?
Tidak harus profesi baru.
Kajian sedang kita buat sekarang.
Pernyataan dari Pak Bambang Brojonegoro.
Persis seperti disampaikan Pak Idris ya.
Lebih baik memaksimalkan koordinasi yang efektif Jabodetabek.
Ingat dulu ketika Bang Yos jadi gubernur.
Nah, ini jangan-jangan Jabodetabek harus dipimpin oleh satu otoritas khusus.
Iya, supaya payung hukumnya jelas.
Kalau itu diadakan menurut Anda itu sudah cukup?
Kalau misalnya benar-benar diadakan satu lembaga yang kemudian mengontrol semuanya dalam wilayah megapolitan penyangga DKI itu, menurut Anda itu sudah
Setiap opsi itu kan menarik.
Setiap opsi itu ada pembenarannya, ada juga kekurangannya.
Untuk itulah sekarang di Bogor kita lakukan itu dengan dibantu teman-teman dari IPB.
Dengan Pak Rektor.
Ada kajian kewilayahannya.
Ada kajian ekonominya.
Ya kalau seperti ini aja.
Akan ada jajak pendapat juga nggak kira-kira misalnya?
Yang juga sangat penting adalah semua harus sesuai dengan aturan dan undang-undang.
Berdasarkan undang-undang kan ada persyaratannya.
Ada kelayakan secara administratif.
Dan dukungan politis.
Artinya kalau argumentasinya dibangun rapi, tetapi dukungan politik nggak ada kan nggak bisa jalan juga.
Ya, bagaimana kemudian publik bisa paham, wakil-wakil rakyat yang ada di dewan juga bisa paham persoalan seperti apa.
Kemudian Pak Gubernur, kementerian.
Nah, ini juga satu frekuensi bagaimana bisa memahami substansi persoalan ini.
Jadi saya lihat wacana ini bagus sebetulnya.
Sebagai referensi bagi kita semua untuk memetakan apa sih persoalan dan tantangannya ke depan.
Dan bukan sekedar pembentukan provinsi, tapi secara keseluruhan menurut saya. Dan sangat biasa ya di negara-negara lain.
Otoritasnya diperbaiki, diperkuat, biasa aja.
Jadi mari kita tunggu kajiannya menurut saya.
Oke, tunggu kajiannya.
Tapi bagaimana Pak Trubus, kita kan sekarang sudah informasinya kemudian sudah beredar.
Tadi sudah disampaikan baru nih sebenarnya pernyataan.
Tidak hanya soal tidak harus provinsi begitu.
Kang Bima mengatakan tidak harus provinsi.
Oke, yang paling masuk akal sekarang apa ya? Koordinasinya tuh setingkat apa?
Levelnya setingkat apa supaya kuat dan kemudian bisa menjangkau semuanya?
Iya, kalau apa koordinasi sesingkat apa tentu itu kan nanti kalau kan daerah otonom dengan daerah otonom ya seimbang gitu.
Kalau misalnya otonom dengan misalnya khusus DKI Jakarta kan ini.

Artinya bahasanya Kemendagri itu beda jenis kelamin.
Nah, tetapi yang perlu dipertimbangkan adalah bahwa kembali koordinasi itu yang perlu dikedepankan.
Apa yang disampaikan oleh Pak Wali Kota dan tadi juga Pak Wali Kota juga yang Depok kan.
ya pak idris
Ini kan satu pemikiran ke depan, next gitu loh.
Jadi untuk saat ini tentu menjadi persoalan karena apa, peraturannya harus dirubah dulu.
Segala sesuatunya harus persiapan dulu.
Tentu kemudian juga masih ada moratorium.
Belum ada ini.
Dan hasil riset selama ini bahwa sejak tahun 2009 lah ya.
Gerakan otonomi daerah itu.
Itu 67 sampai 87% gagal gitu.
Iya, kajiannya menunjukkan itu.
Artinya bahwa seharusnya otonomi daerah itu.
Pengajuan DOB-nya gagal.
Nah, itulah yang kemudian apa waktu itu 2014 muncul.
Kan yang terakhir provinsi kan Kaltara.
Waktu itu ya terakhir untuk kabupaten itu kalau nggak salah daerah Buton.
Itu yang terakhir.
Tetapi perlu ketahui bahwa ini kan sesuatu yang sifatnya depending.
Kalau ini ke depan misalnya akan berubah.
Ya bisa saja kan tinggal peraturannya dirubah, disesuaikan lagi.
Karena memang tuntutan-tuntutan.
Ini kan ingat yang diperlukan adalah tuntutan publik.
Nah, publiknya meminta satu perubahan.
Tentu yang disampaikan oleh Pak Wali Kota tadi, Pak Arief.
Nah, itu adalah satu pendekatan.
Itu kan sebenarnya paradigma.
Adanya meminta supaya ada perubahan paradigma.
Intinya kan begitu.
Tetapi perlu diingat bahwa perubahan paradigma ini kan dalam kebijakan publik baru tingkat formulasi kan.
Kan itu perlu dipikirkan bersama.
Jadi begini saya kira Putri.
Sekarang ini isu besarnya adalah konektivitas dan integrasi.
Semua semakin terhubungkan.
Semua semakin dipersatukan dalam banyak hal.
Dan udah nggak ada batas ya jadinya.
Seolah tidak ada batas.
sholat tidak ada batas
Bagaimana kemudian wilayah administratif bisa mengantisipasi tren yang begitu cepat itu?
Itu aja intinya.
Kita harus antisipasi itu.
Bukan berarti saya tidak nyaman di Jawa Barat.
Nggak ada hubungannya.
Saya orang Sunda.
Saya merasa lebih Jawa Barat daripada Jakarta kan gitu.
Tapi ini kita berbicara tentang antisipasi untuk memperbaiki koordinasi secara administratif.
Saya ke Pak Idris.
Pak Idris, kalau misalnya Anda lihat wacana yang berkembang sekarang.
Kemudian saat ini Kang Bima juga sedang melakukan kajian.
Kalau dari Depok sendiri juga apakah sudah melakukan kajian?
Atau rencana melakukan kajian.
Hingga nantinya mungkin bisa memberikan alternatif lain misalnya.
Ya, kalau Depok kali ini terus terang tidak melakukan kajian tadi pemekaran wilayah.
Justru kami sedang mengantisipasi pemekaran wilayah.
Yang dilakukan oleh Kabupaten Bogor.
Yaitu Bogor Barat dan Bogor Timur.
Karena bagaimanapun akan ada dampak ekses ke Kota Depok.
Yang kedua, justru kami sekarang sedang melakukan kajian penyelesaian persoalan yang krusial di Kota Depok bersama DKI.
Tentunya Jawa Barat, Pak Gubernur Jawa Barat juga kami sudah laporkan terkait dengan masalah sampah, persampahan.
Persoalan kemacetan yang terkoneksi dengan tadi yang dikatakan Pak Kang Bima terkait masalah LRT dengan MRT yang ada di Kota Depok.
Dengan pembangunan jalan tol yang ada sekitar 4 ruas jalan tol di Kota Depok.
Ini yang kami sedang konsen menyelesaikan persoalan-persoalan kemacetan yang sangat krusial.
Karena kami ingin membuat nyaman para penduduk, para warga yang memang tadi warga komuter.
Dari Jakarta ke Kota Depok.
Kota Depok ke Jakarta, Bekasi, dan Bogor, dan sebagainya.
Itu konsentrasi kami ke sana.
Kalau persoalan sampah kami sudah insya Allah selesai dalam waktu dekat dengan Pak Gubernur Jawa Barat.
Dengan hal ini membuat TPA baru.
Persoalan sanitasi juga kami sedang konsen menyelesaikan persoalan ini dengan bersama BKSP, Jabodetabek.
Sehingga nanti bisa terselesaikan persoalan air tanah khususnya ya.
Sanitasi air tanah di.
di kota-kota besar ini.
Itu yang konsentrasi kami sekarang ini.
Oke, Pak Idris, artinya kalau misalnya wacana ini misalnya.
Misalnya wacana ini terus berkembang.
Anda berarti sifatnya menunggu dan apakah nanti ada rencana untuk katakanlah menanyakan penduduk Anda sendiri?
Apa yang terbaik yang dilakukan oleh pemerintah Kota Depok nih sekarang?
Jajak pendapat atau apa pun namanya.
Ya, kalau saya.
Dan kami di Kota Depok ini tentunya kita tunggu aja dulu lah.
Yang dinyatakan oleh Pak Kang Bima terkait masalah kajian.
Tentu kajian ini juga memerlukan waktu, nanti memerlukan sosialisasi seperti apa.
Ya nanti dari hasil kajian itu baru kami akan bersikap.
Kami yakin bahwa Kang Bima dengan pengalaman politik, dengan pengalaman di pemerintahannya akan banyak memberikan nuansa-nuansa baru.
Inspirasi inspirasi baru tentang masalah penyelenggaraan pemerintahan.
Itu barangkali. Terima kasih Kang Bima.
Ya, makasih Pak Wali.
Jadi Putri, memang urgensinya mungkin agak berbeda.
Kenapa Bogor merasa perlu melakukan kajian itu sekarang?
Karena ini kan kalau moratorium ini kemudian di stop, kemudian dibuka lagi untuk pemekaran.
Ini proposal pembentukan Kabupaten Bogor Barat, Bogor Timur, ini kan kemudian bergulir lagi.
Jadi kemudian terbentuklah.
Nah, dalam konteks itulah Kota Bogor kan harus melihat, harus membaca.
Kalau ini menjadi kabupaten baru, ini menjadi kabupaten baru, dampaknya bagi kami bagaimana?
Ya, apakah kita mendapatkan manfaat atau ada hal-hal yang perlu diantisipasi.
Karena ini terus didorong Bogor Barat, Bogor Timur, apalagi Pak Gubernur, Kang Emil juga sudah menyampaikan.
Bahwa beliau melihat bahwa lebih strategis.
Untuk mendekatkan kepada pelayanan publik dengan membuat kabupaten-kabupaten baru itu.
Tapi kan sekarang Kota Bogor juga harus bisa membaca itu.
Kalau beberapa wilayah di perbatasan menjadi kabupaten baru, nah kemudian nanti ke depan kita bagaimana?
Masih bisa ada yang bisa tanda kutip ya, kita ambil atau enggak. Ya, kan seperti itu.
Oke, sekarang kita jeda dulu, tapi saya sampaikan terima kasih dulu untuk Pak Idris sudah tidak bisa bergabung di segmen terakhir nanti.
Karena kesibukan Pak Idris, terima kasih banyak sudah bersedia bergabung malam hari ini.
Nanti setelah jeda saya ke Pak Trubus.
Oke. Kalau ya.
Terima kasih, Pak.
Jadi kalau misalnya sekarang memang katakanlah perubahan paradigma.
Saya tertarik untuk mengkaji itu perubahan paradigma.
Ini kan bagaimanapun ada tawaran baru.
Kalau misalnya terkait dengan kebijakan publik, hal-hal yang berkaitan dengan dirinya, masyarakat kita kan cenderung sangat up to date.
Ingin cepat berubah dan kalau bisa segera gitu kan.
Bisa sesegera apa misalnya kalau misalnya Anda lihat hal ini terjadi perubahan daerah penyangga ibu kota ini?
Seperti ide-ide yang disampaikan oleh Kang Bima tadi.
Nanti ya setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kita mau bangun mengungkap lagi soal mega.
Metropolitan sudah nggak ada batasnya.
Cepatnya ini memang perlu kita.
Kaji ya. Dan lagi sumber daya di sekitar.
Ini kan sudah sangat melek informasi.
Informasi cukup juga.
Nah, ini saya kira memang kan sumber daya sumber daya.
Yang ada kan sudah cukup, artinya sudah mempunyai.
Ya, kapabilitas lah gitu ya.
Untuk mengubah, untuk maju.
Saya pikir itu kecepatannya.
Mungkin bisa lebih cepat kan gitu.
Karena pertimbangan-pertimbangan kan situasi kan.
Dinamis dan masyarakat kan dinamis. Nah,
Untuk itu sebenarnya yang paling kunci itu.
Perubahan itu nantinya karena ini.
Menyangkut publik adalah layanannya.
Ketika layanan itu menjadi.
Kan publik ini kan ya sementing saya.
Puas layan begini, ininya ini ada perlu.
Perubahan begini. Sebenarnya sederhana saja kan?
Mana saja pokoknya yang berhubungan.
Ya, ini logika publik, bukan logika elit.
Lain lagi nanti kalau elit atau elit.
Ada yang sebenarnya yang diuntungkan juga apa?
Ya kan pemodal ini kan untung juga dengan pemekaran ini.
Lebih mudah, lebih ini. Kan ada yang diuntungkan juga.
Ini perlu diketahui bahwa ini selama ini kan.
Pemodal dianggap bagian dari publik ya.
Nah, mereka ini ya juga punya kekuatan.
Untuk mengatakan, lo ini berubah, ini yang lebih.
Bagus. Karena itu kadang-kadang, oh, ini.
Irasional, tetapi dalam kebijakan publik.
Memang ada sesuatu yang irasional.
Menjadi rasional gitu ya, itu harus diterima.
Karena memang kepentingannya urgensinya.
Ada kepentingan publik, layanan publik, kemudian.
Daya saing apa namanya wilayah.
Yang terakhir adalah kesejahteraan sosial.
Ketika kesejahteraan itu menjadi pertimbangan.
Tersendiri. Masyarakat akan.
Ini akan melakukan satu ya fight gitu.
Kang Bima, sebenarnya bagaimana sih kita
Di Kota Bogor, kemudian Kabupaten Bogor.
Kemudian Kota Depok harus menyikapi ini.
Sebenarnya? Kalau misalnya.
Katakanlah ini masih.
Di paparan tingkat elit. Tapi.
Tidak kan, semua sudah mulai.
Membicarakan ini? Jadi saya mengamati.
Sejak pertama kali wacana ini.
Muncul, walaupun saya melihat.
Kok jadi ditarik ke sana, ditarik.
Ke sini seolah ada pertentangan.
Satu sama lain gitu. Tetapi.
Ini adalah satu proses.
Yang baik untuk publik. Kenapa?
Karena publik pun harus paham.
Bahwa ujung-ujungnya ini.
Adalah tentang tiga hal.
Pertama adalah efektivitas.
Tata kelola pemerintahan.
Satu. Yang kedua adalah.
Tentang peningkatan kualitas.
Pelayanan kepada publik.
Yang ketiga untuk kesejahteraan publik.
Jadi segala perdebatan ini ujungnya adalah.
Ke situ. Oke, siapa yang diuntungkan?
Kalau pertanyaan dari itu adalah publik gitu ya.
Harusnya begitu. Bukan soal kursi.
Bukan soal ekonomi.
Bukan soal politik gitu, enggak.
Tapi adalah tiga itu. Mana
Yang lebih maksimal dalam hal kesejahteraan.
Tata kelola pemerintahan dan pelayanan publik begitu.
Dan hari ini saya melihat.
Bagaimana publik masuk.
Ikut urun rembuk.
Itu baik menurut saya.
Publik kan mengaitkan dengan kepentingan diri sendiri.
Saya kalau ngurus KTP.
Lebih ribet mana?
Saya kalau BPJS lebih ribet mana?
Kan gitu kan. Sertifikat.
Sertifikat tanah pengurusannya bagaimana?
Kemudian urusan pulang kantor.
Macet dan sebagainya.
Jadi ini dekat dengan keseharian.
Sesuatu yang tidak terjadi.
Barangkali 10, 15, 20 tahun yang lalu.
Ya sekarang publik.
Dalam diskursus tentang.
Tata kota seperti ini menurut saya baik.
Enggak, kalau nah.
Ada hal-hal yang.
Tidak proporsional, masuk hoax.
Di situ ada fakta-fakta yang.
Nggak pas, itu harus kita luruskan gitu.
Untuk diskursus publik. Makanya.
Kemudian bagi saya yang sangat penting.
Adalah punya landasan riset.
Ya kalau enggak kita berdebat.
Omong kosong terus kayak berdebat.
Kusir kan, tapi kalau nantinya.
Ada data-data, ada angka-angka.
Ada kajian kan enak.
Sejauh apa Anda akan meneruskan?
Terus dorong wacana ini supaya.
Tetap dibicarakan, tetap menggelitik.
Menanti proses kajiannya.
Di akhir tahun gitu. Tapi.
Setelah itu baru dibahas lagi. Kalau masih ada keingintahuan publik.
Kemudian masih berkembang ke yang lain.
Cukup bagus karena saya melihat ini.
Juga dikaitkan dengan rencana.
Pindahnya ibu kota.
Kalau ibu kota.
Dua-duanya pun sama menarik. Kalau ibu kota.
Tidak pindah, tetap di Jakarta.
Wah, ini kebutuhan.
Integrasi Jabodetabek akan.
Luar biasa. Apalagi kalau
Presiden masih tinggal di Bogor dan lain-lain.
Jadi tetap ini perlu pengaturan.
Tapi kalaupun ibu kota.
Pindah dari Jakarta.
Ini nanti statusnya kan bukan daerah khusus lagi.
Wali kotanya barangkali.
Tidak ditunjuk tapi dipilih.
Kemudian apa hal-hal yang mempengaruhi.
Maupun di Bekasi dan maupun di Bogor itu harus kita kaji.
Jadi nggak apa-apa menurut saya.
Sehat kalau diskursus ini berkembang.
Akan bertemu misalnya dalam waktu dekat dengan.
Wali Kota Bekasi atau Pak Idris atau
Wali Kota Bekasi udah ketemu.
Kemudian ya kalau.
Ibu Bupati ngobrol WA terus.
Kang Emil juga.
Saya kira nggak masalah.
Dan sejauh ini tidak ada yang apa?
Kontra atau apa.
Dengan ide-ide seperti itu?
Bukan kontra, beda pandangan yang biasa.
Seperti yang saya sampaikan tadi, Pak Gubernur.
Memandang berbeda. Bukan.
Provinsi yang baru yang dibentuk.
Tapi kata Pak Gubernur lebih baik.
Kabupaten-kabupaten baru tadi pemekaran. Ya.
Pak Gubernur itu. Kemudian Pak.
Wali Kota Bekasi.
Dia bilang nggak, kalau Bekasi mah cocoknya lewat.
Bergabung dengan Jakarta.
Sangat bisa dipahami juga. Gitu.
Semua punya pegangan masing-masing.
Tinggal sekali lagi.
Yang punya dasar.
Kajian yang bisa diturunkan.
Oke, kajian ya, ilmiah berarti ya.
Dasarnya semua ada. Kita lihat itu akan.
Akhir tahun ini keluar. Kalau dari Kota Bogor ya. Oke, Kota.
Mungkin bisa lebih cepat.
Mungkin bisa lebih cepat. Oh, udah mau dipercepat.
Berarti kan sesegeranya kan.
Baik, baik. Nggak selama kajian ibu kota.
Kalau ibu kota lebih lama kayaknya.
Kang Bima, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini.
Pak Trubus, terima kasih banyak atas.
Ide-idenya dan perbincangan malam hari ini.
Cnn Indonesia Prime News kembali.
Setelah jeda, tetap bersama kami.